Organisasi kemasyarakatan Islam terbesar di Indonesia menggelar peringatan Hari Lahir Nahdlatul Ulama ke-9.
Pada Harlah kali ini NU menggelar pagelaran wayang kulit di kawasan Tugu Proklamasi Jakarta.
Hari lahir ke-95 ini disesuaikan dengan tanggal lahir NU berdasarkan kalender Hijriah.
Sesuai dengan penanggalan Hijriah, NU lahir pada tanggal 16 Rajab tahun 1344 Hijriah.
Dan saat ini genap berusia 95 tahun di tanggal 16 Rajab 1439 Hijriah.
Ketua Umum PBNU Said Aqil Siroj menyampaikan pagelaran wayang digelar sebagai simbol bagaimana cara Nahdlatul Ulama untuk merawat nilai ketakwaan, persatuan dan kesatuan bangsa melalui jalur budaya.
Dalam peringatan Harlah ke-95 ini, NU juga berkomitmen untuk menjadi penjaga serta perekat bangsa dalam tahun politik 2018 dan 2019 mendatang.
Sementara itu, menanggapi pidato Sukmawati Soekarno Putri, Ketua Umum PBNU Said Aqil Siroj.
Juga menyampaikan telah memaafkan apa yang telah terjadi.
Ketua Umum PBNU ini juga menyampaikan mengenai ayat Al-Quran yang menjelaskan mengenai sifat dari penyair.
Menurutnya, apa yang ada dalam pemikiran seorang penyair merupakan sebuah karya seni yang tidak bisa dibandingkan dengan urusan agama.
Lihatlah para penyair, para pujangga itu sering menyampaikan perkataan yang tidak kenyataannya.
Mereka berimajinasi dari lembah ke lembah.
Itu Quran yang mengatakan begini, dari lembah ke lembah.
Yang tidak ada artinya.
Kecuali para penyair yang beriman dan beramal saleh.
Jadi memang karakter para penyair ya itu suka.
Itu kan yang disinggung oleh beliau, oleh Pak Sukma kan cadar dan azan ya.
Kalau cadar itu memang bukan syariat, itu.
Kalau azan memang itu panggilan ibadah ya.
Tidak boleh dibandingkan dengan seni.
Bukan seni artinya bukan.